Media sosial digegerkan oleh beredarnya foto soal ujian yang diklaim milik SMP 250 di Cipete, Jakarta Selatan. Soal ujian itu berupa kalimat pernyataan yang memuji Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan menghina Mega. Foto ini lantas diperdebatkan di jagat media sosial. Pihak SMP Negeri 250 meminta maaf atas kekhilafan salah satu pengajarnya yang membuat soal ujian yang mencantumkan nama Gubernur Anies Baswedan dan Mega. Pelaksana tugas Kepala SMPN 250 Setiabudi menyampaikan, guru agama itu telah diperiksa dan diberi surat peringatan oleh pihak sekolah. Akhirnya kami mohon maaf kalau seandainya semuanya menjadi permasalahan. Mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran buat kami dan semoga ke depannya tidak lagi. Dan kami guru yang bersangkutan sudah meminta maaf kepada seluruhnya bahwa itu kehilapannya. Ya SP 1, ya peringatan artinya buat mereka yang dilakukan sesuai dengan prosedur yang ada. Setiabudi menambahkan yang menjadi viral di media sosial tersebut adalah foto soal ujian mata pelajaran agama akhir semester kelas 7 SMP 2.
Budi Tanjung, Jakarta.